Kebakaran yang terjadi kemarin sekitar pukul 4 pagi waktu Indonesia Barat di wilayah Pisangan Baru 3, Jakarta Timur harus terus dilakukan penyelidikan.
Terkait dengan kondisi, saya akan tunjukkan kepada Anda, ini adalah kondisi jalanan tempat menuju ke lokasi kebakaran yang begitu sempit, dan ini menjadi salah satu faktor kesulitan dari tim damkar dan juga warga yang kemarin sempat ikut memadamkan api yang ada di sebelah sana.
Orang menjadi korban.
Hingga kini penyebab kebakaran maut itu masih diselidiki aparat kepolisian dengan menerjunkan tim Puslabfor ke lokasi kejadian.
Dugaan sementara api berasal dari hubungan pendek arus listrik di salah satu rumah kontrakan.
Ya, kebakaran akibat arus pendek listrik menjadi peristiwa yang banyak terjadi di Indonesia, terlebih di kota-kota besar seperti di DKI Jakarta.
Tahukah Anda bahwa instalasi listrik di dalam rumah merupakan tanggung jawab
Pemilik rumah. PLN hanya berwenang sampai kWh meter pelanggan.
Lalu apa yang harus kita lakukan untuk mengamankan instalasi listrik di rumah agar terhindar dari kebakaran?
Pertama, jangan otak-atik meter listrik sendiri.
Jika ada kendala dapat langsung menghubungi kontak senter PLN 1.
Kedua, cek instalasi arus listrik maksimal 10 tahun sekali.
Selalu pastikan jangan sampai ada kabel rusak karena panas ataupun digigit tikus.
Jika terdapat kerusakan kabel, serahkan kepada instalatir yang paham instalasi listrik rumah.
Ketiga, cek steker di rumah Anda.
Jika terjadi warna kehitaman di sekitarnya, sebaiknya segera diganti.
Serta jangan menumpuk steker secara berlebihan karena akan menimbulkan panas berlebihan dan berpotensi menimbulkan kebakaran.
Keempat, gunakan peralatan listrik yang berkualitas.
Jangan terkecoh harga yang murah, padahal kualitasnya rendah.
Listrik memang telah menjadi kebutuhan pokok bagi masyarakat di kehidupan sehari-hari.
Dengan memperhatikan dan menjaga dengan baik instalasi listrik di rumah,
Tentunya diharapkan dapat meminimalisir terjadinya hal yang tidak kita inginkan di kemudian hari.
Tim Liputan CNN Indonesia.